Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan langsung bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Tanjung Pura, Kalimantan Barat.
Yang dari tadi sudah mengikuti perbincangan saya dengan para narasumber.
Bagaimana kemudian teman-teman mahasiswa melihat fenomena kode-kode yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Endorsement yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Meskipun tidak begitu mendongkrak elektabilitas dari tokoh-tokoh.
Yang dipaparkan tadi dari beberapa lembaga survei, Ganjar Pranowo, Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto.
Dan bagaimana kemudian mahasiswa melihat cawe-cawenya presiden dalam kontestasi Pilpres 2024.
Saya ingin berikan kesempatan, silahkan namanya siapa, posisinya apa, mau tanya atau ngasih statement ke siapa?
Oke, sebelumnya perkenalkan Kak, saya Yandi Apriyadi.
Ketua BEM Universitas Tanjungpura Pontianak, Kalimantan Barat.
Jadi seperti ini Pak, saya cukup tertarik dengan pernyataan Pak Arief tadi.
Bahwasannya Bapak Jokowi ingin memastikan bahwasannya tidak ada restart politik.
Pesta politik hari ini adalah kembali ke nol kembali.
Pertanyaan saya hari ini adalah, apakah hari ini Bapak Jokowi ingin memastikan bahwa Gitu.
presiden nantinya di tahun dua ribu dua puluh

Panjangan tangan dari Bapak Jokowi.
Sehingga beliau melakukan endorsement endorsement politik yang dilakukan.
Hingga memastikan bahwasanya hari ini yang terpilih nanti adalah perpanjangan tangan Bapak Jokowi.
Menarik sekali pertanyaannya ya. Satu lagi, silahkan.
Baik. Terima kasih sebelumnya, Mbak.
Saya Iqbal sebagai Ketua DPM Universitas Tanjungpura.
Dari Kalimantan Barat. Embung.
Begitu menarik mengikuti diskusi yang ada pada malam hari ini.
Mengingat bahwa Pak Presiden kita, Pak Joko Widodo, Izinnya anak-anak, ya.
Dalam beberapa waktu terakhir ini melakukan endorsement.
Dalam tanda kutip politik kepada beberapa tokoh.
Yang kita anggap potensial untuk menjadi calon presiden. Mana mukanya?
Tapi mungkin saya tidak Yang ingin saya sampaikan. Ini wajahnya nggak kelihatan nih. Yang ingin saya sampaikan.
Adalah bahwa bagaimana hari ini Pak Presiden.
Seharusnya lebih fokus pada kerja-kerja di masa akhir periodenya.
Ketimbang melakukan endorsement-endorsement politik.
Dikarenakan kita bisa melihat bahwa sebenarnya.
Presiden dan wakil presiden memang memiliki hak.
Untuk melakukan kampanye dengan beberapa syarat.
Sebagaimana yang diatur pada pasal 281 Undang-Undang tahun 7 tahun 2000.
Maka itu harus menjadi poin pokok presiden hari ini harus fokus bekerja.
Harus fokus terhadap program-program.
oke baik kita sudah dapat poin pokoknya

berikut partisipasi dalam
Oke, terima kasih.
Menarik sekali tadi Presiden harus fokus saja.
Ke dalam program program pemerintahannya.
Menyelesaikan persoalan persoalan di pemerintahan.
Dan tidak perlu melakukan endorsement.
Ataupun melakukan kode-kode.
Mas Muni, silahkan ditanggapi.
Dan tadi yang pertama tadi Presiden BEM-nya.
Dari Universitas Tanjung Pura juga menanyakan.
Apakah dengan tidak ingin ada restart politik?
Artinya presiden ingin.
Yang terpilih nanti adalah kepanjangan tangannya Presiden Jokowi, Mas Muni.
Satu, pengertian tidak terjadinya atau tidak adanya restart politik adalah.
Bahwa apa yang sudah dicapai dalam 8 tahun pemerintahan Pak Jokowi ini.
Yang bagus dilanjutkan.
Yang kurang kita perbaiki.
Jadi restart politik itu nggak nol lagi.
Sesuatu dari nol lagi.
Kan banyak hal yang.
Kalau saya keliling Indonesia itu.
Sambutan masyarakat, pembangunan infrastruktur.
Keberpihakan terhadap rakyat.
Dan berbagai program pemerintah yang langsung bersentuhan dengan.
Rakyat kecil itu terjadi.
Lihat, satu-satunya presiden yang mampu.
Yang berani mengendorse dana desa.
Kemajuan desa itu.
Saya sebagai Wamen Desa sangat merasakan.
Setiap saya keliling, kemajuan desa meningkat pesat gitu loh.
Nah, yang seperti itu kan harus dilanjutkan gitu loh.
Berarti narasinya sama dong, change and continuity.
Tidak bagus dirubah, yang bagus dilanjutkan.
Itu soal gimmick politik dan bungkus politik.
Tapi bagi saya yang pasti adalah jangan jadi restart politik.
Yang kedua, kepentingan Pak Presiden apa sih kepentingan politiknya?
Ya, ini kan soal nasib bangsa, rakyat.
Ini bagaimana di 2024 harus kita maknai sebagai konsolidasi.
Seluruh komponen bangsa untuk merumuskan dan mengambil langkah-langkah.
Besar bagi negara ini untuk kita bersaing di kancah regional dan global.
Jadi kita jangan demokrasi.
Satu, demokrasi harus kita tumbuhkan.
Harus kita kualitasnya harus kita tingkatkan.
Makanya kami menghadirkan Musa.
Kedua, juga negara ini juga menjadi lebih.
Untuk menghadapi tantangan global.
Jadi dua concern itu yang harus kita jalankan.
Di rel yang tepat.
Kalau misalnya Pak Prabowo terus menerus diberikan kode kode ataupun endorsement oleh
Gerindra dan juga Pak Prabowo siap menjadi.
Kepanjangan tangan tadi.
Seperti yang disampaikan oleh.
Dari Tanjung Pura.
Kepanjangannya Pak Jokowi di 2024.
Yang saya tangkap adalah.
Presiden itu ingin.
Adanya keberlanjutan pembangunan.
Lalu kalau beliau mengendorse Pak Prabowo.
Tentu beliau berharap ada estafet kepemimpinan yang dilanjutkan.
Di mana beliau percaya ke Pak Prabowo karena apa?
Pertama Pak Prabowo bersama Pak Jokowi bersatu.
Mempersatukan Indonesia yang waktu itu.
Yang sehingga stabilitas dan konsolidasi.

yang kedua selama bekerja tiga tahun itu tercipta
Selama bekerja 3 tahun.
Ini Pak Jokowi melihat Pak Prabowo fokus bekerja.
Dan dianggap sebagai menteri yang bekerja terbaik.
Sehingga beliau percaya.
Bahwa Pak Prabowo bisa melanjutkan pemerintahan beliau.
Jadi buat Gerindra gak ada masalah ya?
Kalau misalnya nanti estafet kepemimpinan itu ditunjukkan.
Ataupun diberikan kepada Pak Prabowo dari Pak Jokowi.
Meskipun tadi tren elektabilitasnya terganggu.
Ini kan mas.
Kan saya bilang dari awal tadi ya.
Bahwa pemilu itu harus kita hadapi dengan riang dan gembira.
Bahwa setiap kandidat itu harus mengedepankan program.
Jangan sampai di satu sisi bilang persatuan dengan kata-kata indah.
Tapi kerja pasukan di bawahnya, relawannya, menjelek jelekan kandidat yang lain.
Jangan beda kata dengan perbuatan itu loh.

Penting bagi rakyat.
Ini ditujukan ke siapa ini tadi sindirannya?
Ini bukan ditujukan, ini harapan kita.
Supaya kandidat kandidat itu betul betul mengedepankan program.
Jangan lidahnya 4 meter indahnya.
Tapi relawannya berbeda pekerjaan. Ini penting.
Yang kedua, saya ingin menyampaikan.
Saya hanya mengomentari senior saya, Dawili.
Bahwa kenapa saya berkomentar tadi itu bukan soal picik.
Tapi sekali lagi kan respon.
Terhadap rilis rilis dan pernyataan yang kita dengar.
Kebetulan kan saya dapil Sumatera Barat.
Saya mendengarkan, membaca bahwa.
Lalu akan ada puluhan ribu yang menyambut.
Ada hanya 300 orang.
Tentu saya sampaikan gitu loh.
Kok beda antara harapan dan kenyataan gitu loh.
Jadi bukan picik, hanya bicara fakta.
Karena asumsi yang dibangun selama ini bahwa.
Pak Prabowo sudah tenggelam di Sumatera Barat.
Sehingga kita kan pengen tahu juga nih.
Mas Anies turun private jet itu berapa yang nyambut?
Eh, ternyata 300 orang kan kaget juga gitu.
Berkali-kali disindir Bang Willy, silakan dijawab.
Saya bicara fakta, bukan ingin menyindir.
Itu bukan menyindir ya?
Jadi berkali-kali disampaikan fakta, silakan dijawab.
Siapa yang makan cabai dia kepedasan.
Itu apa itu maksudnya?
Ini ya peribahasa-peribahasa.
Coba silahkan dijawab.
Karena tadi sudah lugas nih pernyataannya Bang Andre. Jadi nggak.
Kalau Andre Lugas ya.
Dia pertanggungjawabannya kepada konstituen dia di dapil. Oke.
Ya kalau Andre merasa kepedasan karena dia habis makan cabai mungkin.
Ya, sekali lagi.
Apa yang kita lakukan ini, saya sepakat aja sama Andre tadi.
Kita berkontestasi dengan sebuah hal yang sifatnya gagasan, integritas, program itu ya.
Kalau dia mengkhawatirkan ada relawan yang melakukan hal-hal yang tidak diinginkan.
Andre rubah aja undang undang partai politik atau undang undang peserta pemilu seperti Orde Baru.
Orde Baru itu undang-undang pemilunya.
Peserta pemilu itu partai politik dan golongan karya.
Golongan Karya bukan partai politik.
Termasuk Bunga Budiari ini kan bukan partai dia.
Sementara endorsement presiden dan calon presiden itu oleh partai dan gabungan partai.
Ini apple to apple nggak kami duduk ini.
Relawan ini harusnya dalam konteks apa?
Konteksnya kan dalam konteks pemenangan, kalau nggak rela dia bagaimana gitu.
Ini masih udah terbentuk pemerintahan, masih tetap aja.
Ini kalau saran saya nih Andre, habis ini kita rubah undang-undang ini peserta pemilu adalah partai politik dan relawan gitu ya.
Biar kemudian jelas exercise-nya gitu ya.
Jangan kemudian pilihannya begini, pilihan begitu.
Jadi partai kemudian partai ini adalah ekspresi anak emas, anak kandung dari.
Partai cuma dua, nah P3 dan PDI. Golongan Karya tidak partai.
Nah, sekarang the dominant play apa ya?
Aktor yang dominan, aktor yang prominent, relawan nih.
Terus seolah olah berbicara konsolidasi.
Ya karena mereka tidak terpimpin dalam partai. Kalau kami punya mekanisme.
Nah, jadi jangan kaki di kepala, kepala di kaki.
Enggak, ini biasa kami berdebat seperti ini.
Untuk mengatakan apa?
Bos, lu jangan-jangan yang mengatakan hal-hal yang tidak-tidak kepada presiden.
Presiden adalah bapak bangsa yang berdiri di atas semua kepentingan, bukan hanya sekelompok.
Nah, konsolidasi terjadi di mana?
Konsolidasi kekuasaan itu ketika pemerintahan terbentuk atau proses pembentukan undang undang di DPR.
Oke, jadi presiden harus berdiri di kelompok, di semua kelompok ya, tidak boleh memberikan endorsement kalau menurut Nasdem. Bukan endorsement.
Pak Jokowi seorang negarawan.
Jadi bukan hanya mengurus Budi Arie ini semata-mata dan kawan-kawannya.
Oke, silakan Mas Muni. Singkat saja waktu kita.
Bahwa partai politik dan relawan itu nggak usah dibenturkan juga. Tugas kita ini begini loh.
Kita juga sepakat bahwa yang punya hak untuk mencalonkan konstitusi ya partai politik.
Cuma harus diingat loh, kadang-kadang saya ditanya, kenapa mesti relawan yang bikin musyawarah rakyat ini?
Harusnya partai politik yang bikin ini semua.
Kalau partai politiknya efektif dan bekerja betul untuk demokrasi, nggak perlu ada relawan kayak kita.
Dia mau relevan, mau signifikan, itu tergantung partai politiknya.
Kalau partai politiknya sudah betul terorganisir secara baik, itu nggak perlu lagi.
Jadi relawan betul ya.
Enggak, relawan betul dalam konteks ini ya.
Nah, enggak, Anda ketika sudah berjuang ini terus nggak minta apa-apa gitu ya, rela.
Mang ini rela, aku rela gitu.
Begini, kita di 2000.
Enggak minta jabatan apa-apa ini ya. Enggak rela betul Anda berjuang ya.
Benar-benar dengan sukarela, sukacita ya.
Loh, bukan begitu.
Ya, makanya jadi jangan menampar air dalam dulangan, bro.
Bukan, bukan, bukan. Gini, volunteerisme politik itu begini.
Di Demokrat di Amerika, begitu presiden menang, itu 50 ribu orang langsung pendukungnya presiden terpilih.
Langsung duduk di pemerintahan. Begitu. Kita pun awalnya juga nggak kepikir, tapi kok lama-lama dengan segala hormat.
Saya mengusulkan ubah undang-undangnya saja. Peserta pemilu itu tidak hanya partai politik, tapi juga ada institusi lain gitu.
Bicara tentang perspektif demokrasi yang bertumbuh. Begini.
Nanti Pak Willy nanti jadi omongannya panjang lebar. Gitu.
ini kan kita diskusi
Kita jaga beginilah. Kalau partai memang semau maunya, kalau misalnya Jaksa Agung atau pos-pos yang harusnya diisi oleh kelompok profesional.
Kan kita nanti berdebatnya nggak produktif menurut saya begini loh. Relawan ini ada nggak ada ini tergantung partai politik.
Kalau partai politiknya efektif, efisien, sesuai amanat reformasi, dia bisa menjadi tempat agregasi politik, pendidikan politik dan sebagainya. Menurut kita nggak perlu, kita juga nggak ada.
oke tapi nanti dua ribu dua puluh empat belum tentu presidennya punya relawan itu
belum tentu presidennya punya relawan juga ya yang sebagai relawannya pak jokowi
Nana, Nana, Nana, begini. 2014 itu adalah takdir sejarahnya. Kenapa waktu itu lahir relawan berkesadaran penuh?
Karena waktu itu Pak Jokowi stuck. Apa 2024 seperti kami lagi?
Belum tentu juga. Karena setiap masa.
Artinya dia jadi relawan, jadi pamrihwan jadinya.
Artinya apa? Kalau relawan sudah sampai mengantarkan sesuatu, artinya dia tahu posisi, tahu diri gitu ya. Ini kan enggak jadi pamrih kemudian.
jadi relawan ya
Beda judul diskusi.
Oke, bahasnya jadi relawan. Sekali lagi nanti Harus.
Ada sesi khusus nih Nana. Oke.
Harus ada sesi khusus nih nanti. Bang Willy sama Mas Muni ada sesi khusus.
Ya, sesi khusus ini nanti saya bikin ya, peran relawan dengan partai politik dalam memenangkan kandidat.
Singkat saja Mas Pangi, saya akan kasih kesempatan juga sama Mas Burhan. Singkat saja, kita waktu udah mau.
Pertama dari data kita tentang layak lanjut atau perubahan itu yang terkait dengan program-program pemerintah Pak Jokowi itu layak dilanjutkan atau
Artinya memang pemilihnya Mas Ganjar itu lebih dominan untuk layak dilanjutkan.
Dan basis pemilihnya Pak Anies kecenderungan tidak terlalu signifikan, tapi angkanya masih rata.
Kalau Pak Prabowo?
Oke, jadi berimbang ya.
Itu pertama. Yang kedua Mbak Nana, soal tadi.
ini kan sama saja dengan orang kita lagi di tepi jalan ini kan sama saja dengan orang kita lagi di tepi jalan ini kan sama saja dengan orang kita lagi di tepi jalan
Ada warung dibuka. Nah, di situ kan rame. Ada yang berdiri ya Pak Budi ya.
Nah, kita berarti bertanya apakah makanannya enak atau murah kan gitu.
Nah, ini kan soal akan menanyakan itu penggiringan opini pengaruh Pak Jokowi.
Sekarang tinggal di endorse saja Mbak Puan, naik nggak elektabilitas Mbak Puan?
Itu cara menguji.
Meskipun sudah berkali-kali ya.
Mau diuji?
Pak Jokowi juga memberikan kode.
Kode itu kan nggak muncul ke Mbak Puan. Kemudian apa namanya semiotiknya nggak ada gitu.
Dan yang terakhir adalah soal kerja Pak Jokowi hasil dari mahasiswa.
Sepakat bahwa mestinya Pak Jokowi, mohon maaf, fokus saja kerja dulu.
Belum waktunya untuk mengendorse itu gitu.
Artinya Pak Jokowi keduanya punya basis itu.
Jadi nggak kemudian ini harus di endorse, ini enggak. Menurut saya semua di endorse nggak masalah.
Jadi Pak Jokowi tidak perlu mengendorse ya. Saya langsung kesempatan ke Mas Burhan, sikat saja Mas.
Waktu kita sudah mau habis ini.
Ya. 2 menit, 2 menit seorang nih. Oke.
Kalau kita mengacu pada pengalaman presidensial, itu biasa presiden incumbent endorse calon yang dia dukung.
Misalnya Obama mendukung Hillary.
Tetapi ada dua hal yang saya sampaikan kepada Presiden Jokowi agar hati-hati melakukan endorsement terbuka.
Yang pertama adalah faktor fatsun politik, karena bagaimanapun Presiden Jokowi adalah kepala negara sekaligus kepala pemerintahan.
Jadi perlu menjadi presiden untuk semua.
Nah, yang kedua, untuk kepentingan pragmatik Presiden Jokowi sendiri.
Iya kalau calon yang di endorse menang. Kalau kalah itu membahayakan berlanjutan program Pak Jokowi.
Kalau misalnya endorse-nya ternyata tidak ujung pada kemenangan buat calon yang didukung.
Jadi lebih baik memang put eggs in many basket.
Atau bahkan bicara hal hal yang normatif saja.
Supaya tidak punya implikasi buruk jika misalnya tidak menghasilkan calon yang.
Dengan cara seperti itu, justru Presiden Jokowi akan diuntungkan karena siapa pun yang menang adalah calon yang kira-kira tidak merasa dialinasi oleh Presiden Jokowi sendiri.
Oke, itu yang tadi saya tanyakan juga ke Mas Muni ya, bahwa kalau misalnya menang ya nggak masalah.
Tapi kalau kalah ini bagaimana yang di endorse oleh Pak Jokowi?
Jadi lebih baik tadi menaruh telur sebanyak-banyaknya.
Jadi lebih baik bicara normatif saja.
Saya setengah detik, saya menit saya bilang.
Musra itu tagline-nya adalah pilihan rakyat, pilihan Pak Jokowi, pilihan kita.
Ingat, yang di depan adalah pilihan rakyat.
Kalau kita ikut rakyat nggak mungkin kalah.
Ya, ya, ya. Oke, dan setelah ini akan ada penampilan dari teman-teman milenial, teman-teman komika yang menurunkan tensi politik.
Dan juga mungkin memberikan sentilan-sentilan terhadap elektabilitas tokoh-tokoh yang saling salip menyalip.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu jangan kemana mana tetap bersama kami